Jajanan unik ini bisa dijumpai di Jalan Raya Tangkil, Desa Mindaka, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Jadi justru saya berterima kasih kepada mereka.
Itu akan jauh reduce. Nge-reduce biaya.
Polri tentu sebagai wujud.
Tetapi kalau memang itu sudah menjadi jalan politik.
Tapi saking banyaknya dan sulit untuk diatur.
Bahwa harus mulai dengan orang tuanya.
Tak kalah pimpinan rapat Komisi 11 DPR RI menyebutkan bahwa pembahasan RUU KUP dan polemik pajak sembako ini akan diagendakan dalam waktu yang akan datang.
Yang meninggal karena infeksi yang diakibatkan.
Secara keseluruhan di Australia.
Gitu. Yang dirasakan apa? Masih bisa merasakan sesuatu nggak?
Yang mungkin mengkonsumsi obat-obatan biasa atau inhaler.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan melaporkan pada Juli 2021 lalu.
Liburan jalan-jalan ke mall biasa, main di wahana rekreasi masih biasa. Nah, sekarang
Yang saat ini sedang berada di Canberra sebetulnya.
Kemudian di oven, dipoles, dan selanjutnya diperuncing. Pak-pakan ya 4,5 sampai 5.000. Kalau setengah kilo, 1 kiloannya itu ada yang 12, ada yang 13. Dilihat dari jauh dekatnya.
Kemudian pada 2 Juni 1953, Ratu Elizabeth II dianugerahi mahkota.
Pada 24 Januari lalu, Presiden Joko Widodo meninjau pembangunan sodetan Sungai Ciliwung.
Namun masih sedikit orang yang mengetahui proses pembuatan coklat.
Di dalam dunia pendidikan.
Juga dibebankan ke sekolah.
Mantan Kopassus Danjennya juga pula gitu kan.
Yaitu dengan mendekatkan tangan ke oven.
Nggak jujur ya Pak Produser.
Maka dia akan menjadi bagian.
Lu kalau misalkan lu punya kemampuan.
Dan di antara banyak opsi yang lain gitu ya.
Bagi kita pencinta kereta maupun angker anak kereta nih Mas ya.
Tapi masyarakat yang sebagai penonton juga perlu tahu panduan apa saja yang harus dilakukan.
Di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat saat mengisi libur akhir pekan.
10 tahun kemudian, Putri Elizabeth menikah dengan Pangeran Philip atau Duke of Edinburgh.
Di kanan kiri jalan berjejer toko-toko yang menjual berbagai keperluan pakaian.
Ibadah haji ke Mekah merupakan salah satu dari lima rukun Islam.
Ini mau membuat 24.000 apps digabungkan menjadi 8 mau 10, 24.000 apps digabungkan menjadi satu super apps.
Jadi bukan berarti KRL impor itu ditutup sama sekali.
Mohon maaf ya, tapi kalau misalkan sebagai aktivis.
Pasti memahami kondisi dan situasi kita secara global saat ini.
Afif bisa menjual 40 hingga 50 porsi rujak es krim.
Karena jika dibandingkan dengan digitalisasi dan tanpa digitalisasi.
Tapi gimana buat orang-orang muda-mudi idealis ini?
Setelah beras ketan dimasukkan ke dalam wajan.
Sudah lahir di negaranya.
Oh, gitu. Jadi udah nggak sadar ya? Sadar tapi.